Whoosh, kereta cepat bullet train Indonesia pertama.
Akhirnya resmi beroperasi pada 2 Oktober 2000.
Tapi orang-orang pengen tahu seperti apa sih isi dalamnya.
Nah, kalau ini pintu masuknya.
Saya mungkin akan tunjukkan langsung di titik yang
Ruangan kursi yang wih, ini sih seru banget.
Ini sepertinya kursi VIP atau bisnis ya.
Karena dari sisi legroom yang sangat luas.
Kemudian kenyamanan, ada tempat untuk bisa bersandar.
Untuk istirahat juga bisa.
Saya yakin ini dalam waktu 30 menit.
Misalkan 30 atau 40 menit menuju ke Bandung.
Sangat nyaman sekali dengan kursi seperti ini.
Tidak banyak, kalau saya lihat ada beberapa sampai di belakang.
Tapi kita akan lihat fasilitas lainnya lagi.
Kalau di sini saya lihat ada tempat bagasi.
Yang bisa buat bagasi berat.
Kemudian ada ya masih tempat bagasi.
Dan toiletnya ada di sini.
Toiletnya ini kurang lebih kayak seperti di memang bullet train ya.
Tetapi ini lebih luas.
Dengan kalau saya hitung nih sekitar 1 meter.
Tapi kalau lebarnya ada di
Kurang lebih juga 1 meter. Untuk ruangan berikutnya, ini kursi yang sepertinya di kelas.
Premium. Masih dengan busanya cukup lembut untuk bisa kita duduki. Mau kita coba ya? Oke. Let's say saya ingin.
Dekat jendela. Tara. Tuh. Apakah bisa dimundurin? Saya coba lagi. Bisa loh. Tuh. Ups. Nah. Ya.
Kan? Aduh, dengan kecepatan 350 km per jam.
Kalau dipikir-pikir ngebut sekali, tetapi emang.

Mungkin ini Indonesia pertama termasuk di Asia Tenggara.
Yang kita bersyukur pada akhirnya bisa resmi beroperasi.
Dan masih nanti dalam konteks gratis selama pertengahan Oktober. Tadi.
Berdasarkan apa yang disampaikan oleh Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Tapi nanti kita lihat berapa sih harga yang akan ditetapkan nanti setelah benar-benar publik dapat menikmatinya.
Roni Satria, Fajar Bolivia, Jakarta.
Seru banget.